Bentar ya bang, saya mau ambil duit dulu.
Apa Tati labrak Bang Ojak sekarang aja ya, Mas Pur?
Jangan, Pok. Siapa tahu itu penumpang biasa.
Sebaiknya kita selidikin dulu.
Tapi Tati nggak kuat ngeliatnya.
Tutup matanya, Pok.
Halo Mbak, saya udah di depan, Mbak.
Eh mbak, maaf. Saya helmnya cuma satu.
Boleh bawa helm nggak ya?
Udah yuk, Bang.
Mbak, maaf, Mbak.
Saya masih bau nggak, Mbak?
Lumayan, udah gak apa.
Ada apa, John?
Siapa yang pagar, siapa yang tanaman?
Itu peribahasa, Mbak.
Gue tahu, tapi nggak mau ngasih tahu.
Kamu juga nggak tahu kan artinya pagar makan tanaman?
Itu artinya orang yang suka mengkhianati temennya.
Misalnya ngajak jalan bini temen.
Eh John, gue gak ngajak jalan Potati ya.
Justru gue nganterin Pok Tati buat nyari ojak.
Ayo cepetan nyari Bang Ojak.
Tunggu dulu, cuy.
Apa lagi sih?
Es dawet kamu belum bayar.
Tapi kan gue belum minum.
Ya udah ini minum.
Enggak ah, gue sedekahin aja buat lo.
Mbak, maaf megangnya jadi situ, saya geli.
Nanti kalau ada gajukan lagi, saya jatuh.
Lu sih, Tis, lagian pakai iseng banget.
Ganti-ganti nomor telepon poster badut orang lain.
Ketulahan lo jadinya.
Bukan saya, Pok, tapi Ojak.
Kan elunya diem aja.
Lagian Tis, itu bisnis elu. Berarti lu juga yang salah.
Tapi kenapa cuma saya yang dirampok? Ojak enggak.
Oh, jadi maksud lu biar ojak dirampok juga gitu?
Gitu banget sih lu.
Sabar, Pok. Sakitnya tuh di sini, Mas Pur. Ya, terus gimana, Pak? Kita pulang aja? Jangan. Tadi penasaran, ikutin. Pok.
Tisna. Bang Dedi. Oh, Masya Allah. Aduh. Lu kalau berdiri bilang-bilang dong. Maaf, Bang, saya
lo kan yang jatuhkan hati hati makanya
Makanya. Ah. Satu, dua, tiga. Jangan kenceng-kenceng.
Dalam waktu seminggu, badan lo pasti gemuk.
Gemuknya kayak abang.
Saya mah gak mau ah.
Kesian tau, Tis.
Bentar ya, Bang.
Saya mau ambil duit dulu.
Apa Tati labrak Bang Ojak sekarang aja ya, Mas Pur?
Jangan, Pok. Siapa tahu itu penumpang biasa.
Sebaiknya kita selidikin dulu.
Tapi Tati nggak kuat ngeliatnya.
Tutup matanya, Pok.
Bang Ojak.
Badannya pengen gemuk nggak?
Sayang, Bang, kalau badannya kurus.
Jamu penambah gemuk badan.
Nggak dulu dah.
Mendingan saya dikira orang kurang gizi.
Daripada orang kelebihan.
Ntar kalau naik angkot bayarnya bisa ditagih double.
Nih bang, duit pelunasannya.
Pantesan Bang Ojak suka.
Ceweknya ngasih duit.
Eh, Pok, jangan nuduh dulu.
Siapa tahu itu ongkos ojek.
Be? Ke rumah Haji Murad.
Ndin baru mau numpang istirahat di rumah.
Jamu penambah berat badan, be.
Lah, bukannya badan lu beratnya udah lebih?
Ini bakal dijual, be.
Sekarang Endin jadi sales jamu penambah berat badan, Be.
Gue mau tawarin Haji Murad.
Biar dia gemuk.
Dua dulu ya, Be.
Udah nih, Bang.
Tuh cewek pakai beliin buah segala.
Pasti itu sogokan buat Tati.
bang hojo tuh beli
Anterin gua ke rumah Haji Murad.